Kok bisa sih?
Padahal kan gue udah seneng banget.
Denger kabar mereka tuh udah putus.
Nggak dapet dapet.
Ngecengin lu sekarang.
Happy anniversary yang ketiga.
Semoga dapet ya. Yoi.
Yaudah deh.
Nanti kita perbaiki.
Ada deh ke suatu tempat. Yuk.
Aduh, panas banget nih hari ya.
Hari ini? Gua mau ngucapin selamat buat dia.
Karena hubungan dia sama Wulan itu udah kelar.
Es jerawat bunglon.
Lu tuh emang seneng banget ya berbahagia di atas penderitaan orang lain.
Bahaya tuh hidup kayak gitu.
Ada yang telepon nih.
Wah, si Sam.
Lu angkat, lu loudspeaker buruan.
Lu jadi balik kan?
Gue sama Roman gak jadi pulang hari ini nih.
Ingin jumpa di atas angan.
Ada apa gerangan?
Eh, lu kok juga gak ngabarin kita sih?
Kita capek-capek nungguin.
Lalu di situ enak adem, lah kita di sini.
Mobil lu nggak ada kapnya lagi kan.
Nggak ada AC.
Ini kita so bau ini.
Namanya orang lupa gak inget.
Eh, nenek-nenek korengan juga tahu.
Kalau misalnya nggak bisa lihat itu buta baru namanya.
Nah, itu lo tahu.
Buset, megang-megang gua lu.
Roman sama Wulan tuh udah kelar kan?
Ini siapa sih?
Kok gue kayak kenal suaranya.
Cepet lu bilang aja sama gua.
Hubungan mereka tuh udah hancur kan?
Hancur lebur di langit Rumania.
Ini si Mister Kecoa Terbang kan?
Lo ngapain sih di situ?
Hei, lu jangan kebanyakan ngarep deh hancur dari Hongkong.
Lo tau gak ya, mereka itu lagi pacaran.
Lagi ngerayain 3 bulanan mereka.
Jadi gue gak mau ikut lah.
Ntar gue jadi nyamuk masa sih?
Oh iya, lagi lu ngapain di situ sih?
Ini kepo banget jadi cowok.
Heh, mendingan lu sekarang pulang.
Terus kutekan deh di rumah deh.
Ya. Dengarkan Samuel ngomong. Lu mending pulang kutekan di rumah.

kebanyakan ngarep sih lu
Semuanya. Gue taruh.
Bawah.
Kata lilin taruh bawah.
Susah lo, susah lo, susah lo.
Terus, terus, terus, terus.
udah bayar parkir dua ribu woy
Ribu, woi. Parkir nggak bayar lagi.
Kok bisa sih Roman sama Wulan tuh balikan lagi?
Padahal kan gue udah seneng banget denger kabar mereka tuh udah putus.

Lo bisa nyetir gak sih?
bisa gak sih nyetir

Gara-gara lo, gue jadi ngerem mendadak.

Bodoh amat, itu sih derita lo.
Jelas-jelas lo salah di sini.
Malah balik marah.
Emang ya, lo itu jadi cowok ngeselin banget.
Wulan malah lebih milih Roman daripada lo.
Dan sekarang dia malah lebih milih Wulan daripada lo.
Lu ya, jadi cowok tuh lemes banget sih kayak cewek.
Di mana-mana cowok itu gak bakalan debat sama cewek.
Eh, cowok juga ngeliat juga kali ceweknya kayak gimana.
Man, jadi sebenarnya lo mau ngajak gue ke mana?
Ke suatu tempat yang pastinya seru.
Ada deh, lihat aja nanti.
Nanti gue yakin pokoknya selama lo tinggal di sini lo pasti belum pernah datang ke tempat ini.
Sumpah sotoy abis.
Gue tinggal di sini tuh lebih lama daripada lo.
Dan gue udah tahu tempat sini banyak banget daripada lo.
Tapi gue yakin tempat ini belum pernah lo injakan.
Kaki lo di sini.
Udah tenang aja, gue udah hatam Romania.
Gue udah browsing-browsing tentang Romania.
Siapa banget sih?
Tumben pakai telepon rumah.
Halo, assalamualaikum. Kenapa, Pak?
Ini Bi Ina.
Oh, Mbak Nah.
Apa, Mbak Nah?
Maaf ya, Bibi ganggu waktunya sebentar.
Non Wulan tolong teleponin Bapak ya.
Soalnya Bibi nggak berani ketuk pintu kamarnya Bapak.
Oh, jam segini Papa udah sampai rumah.
Kalau di Jakarta jam segini masih jam 4 sore kan?

Bukannya sudah pulang kantor?
Seharian ini Bapak nggak keluar kamar, Non.
Gak makan, gak ke mana-mana.
Bibi jadi bingung, Non.
Aku telepon papa sekarang.
Ya, assalamualaikum, Mbak Ana.
Seharian gak keluar kamar.
Nanti waktu kamu ketemu dengan Bulan.
Jangan pernah kamu bilang kalau saya itu pingsan.
Kenapa sakit kepalaku makin menjadi, ya Allah? Oh.
Pak, kata Mbak Na.
Papa di kamar terus ya?
Papa kenapa? Papa sakit?
Aku tidak boleh bikin Wulan khawatir.
Papa nggak kenapa-napa.
Kalau nggak kenapa-napa, terus kenapa seharian Papa nggak keluar kamar?
Papa itu lagi banyak pekerjaan.
Papa begadang semalaman.
Baru bisa tidur aja.
Baru jam 7 pagi.
Sekarang ini baru bangun.
Jangan kebanyakan begadang dong.
Nanti yang ada papa tuh sakit.
Sayang, Papa ke toilet dulu boleh?
Aduh, papa bikin cemas aja deh.
Apa gue kasih tahu aja ya ke Wulan kalau Om Andika itu sakit?